Sebagai seorang atlet nasional, semua program latihan yang dijalani Emilia Nova.
Sudah diatur dan diawasi oleh pelatih.
Namun meski begitu, sudah sejak 2 tahun belakangan,
Emil juga menggunakan smartwatch atau jam tangan pintar.
Bagi Emil, penggunaan gawai ini bukan tanpa tujuan.
Pakai ke mana-mana setiap hari, lagi latihan terus juga lagi jalan. Yang paling aku suka dari smartwatch itu, aku nggak usah ngitung denyut nadi lagi kan. Kalau denyut nadi kan kayak udah capek terus ngitung kan kayaknya ribet gitu kan. Nah sekarang tuh aku tinggal ngeliat aja, aku udah bisa lihat denyut nadi aku. Terus aku juga bisa lihat kalori yang kebakar setiap harinya, jadi aku bisa nyesuaiin sama makanan aku setiap hari. Latihan itu kan kita banyak ngitung restnya, terus juga banyak ngitung misalnya kalau lari di bintang waktu segini kita bisa lihat jam. Gitu.
Jadi sangat membantu apalagi kalau.
Dengan semakin berkembangnya fitur dan teknologi yang ada,
Para penghobi olahraga atau orang yang mulai menyadari pentingnya gaya hidup sehat.
Memang sudah mulai beralih menggunakan smartwatch.
Tak hanya soal mengetahui kondisi tubuh atau mengatur latihan.
Penggunaan jam tangan pintar kini juga sudah menjadi bagian dari gaya hidup.
Dengan beragam jenis smartwatch yang ada di pasaran,
Konsumen dapat memilih yang paling sesuai dengan kebutuhannya.
Biasanya bahkan kalau misalnya kondangan pun tetap gue pakai ini.
Karena gue malas gonta-ganti jam tangan, jadi udah satu aja udah oke sih menurut gue.
Berarti milih modelnya juga dipilih yang sesuai selera Mas Gilang juga ya?
Iya, jadi yang masuk ke semua occasion lah.
Kira-kira kayak gitu.
Keren atau nggak keren penting nggak sih?
Kalau buat aku sih penting sih.
Tapi kan karena beberapa orang kan anggapnya ada yang penting, ada yang nggak penting.
Tapi menurut aku sih penting.
Sebetulnya kelebihan yang saya gunakan itu lebih ke trackingnya sih.
Lari saya sebetulnya pace berapa, berapa kilometer.
Terus ada peningkatan apa enggak dari hari ke hari.
Saya nggak punya jam konvensional malah.
Saya pakai fitur-fiturnya sih kayak notifikasinya ke HP.
Jadi nggak perlu sering-sering buka HP kayak gitu misalkan.
Perlahan tapi pasti jam tangan pintar memang mulai menggantikan peran dari jam tangan konvensional.
Berdasar data dari Strategy Analytics,
Penjualan di seluruh dunia dari salah satu merek smartwatch di tahun 2019 lalu.
Telah menembus angka 30,7 juta unit.
Atau sudah melampaui total penjualan dari industri jam tangan konvensional buatan Swiss.
Yang hanya ada di angka 21,1 juta unit.
Sementara di Indonesia, menurut data dari statista.com,
Di tahun 2019, pengguna smartwatch di tanah air mencapai 4,8 juta orang.
Yang 33,38% di antaranya berusia 25 hingga 34 tahun.
Menariknya, dari total pengguna smartwatch di Indonesia.
Di tahun 2019, 64,2% di antaranya adalah wanita.
Dan 35,8% sisanya adalah laki-laki.
Diprediksi di tahun 2024 nanti,
Pengguna smartwatch di Indonesia akan bertambah hingga mencapai 5,1 juta orang.
Dengan rentang harga dari ratusan ribu hingga puluhan juta rupiah,
Jam tangan pintar dari berbagai merek yang ada di pasaran.
Menawarkan sejumlah fitur standar berupa sensor yang bisa membaca seluruh aktivitas pergerakan dari pemakainya.
Hingga bagaimana mengatur menu latihan dari olahraga yang dipilih.
GPS, kondisi cuaca, hingga playlist untuk mendengarkan musik.
Semua juga bisa dilihat dan diatur dari pergelangan tangan Anda.
Dengan segala fitur tadi, smartwatch juga bisa tetap terhubung ke ponsel.
Untuk mengecek pesan singkat, email, bahkan menerima panggilan telepon.
Salah satu kelemahan dari smartwatch dibanding dengan jam konvensional adalah
Secara berkala. Daya tahan baterai.
Pada smartwatch juga tidak selama.
Baterai pada jam konvensional. Nah,
Sekarang pilihan ada di tangan Anda. Tetap setia.
Dengan jam konvensional.
Atau beralih ke jam tangan pintar.
Dengan beragam fitur yang ada.